Hari Uang ke-72.

Suasana berkabung atas meninggalnya 21 pegawai Kementerian Keuangan.
Dalam tragedi Lion Air JT610 Senin kemarin.
Dirasakan Menteri Keuangan beserta semua peserta upacara.
Pita hitam sebagai tanda berkabung tampak dikenakan.
Sebagian besar peserta upacara peringatan Hari Uang ke-70.
Dalam sambutan sebagai inspektur upacara,
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan
Pegawai Kementerian Keuangan yang menjadi korban pesawat Lion Air JT610.
Menunjukkan dedikasi dalam tugas dan pengabdian untuk bangsa.
Ia menambahkan dedikasi para pegawai tersebut dapat dijadikan.
Inspirasi institusi yang dipimpinnya dalam menjalankan tugas.
Kita tentu merasa sangat berduka cita dan terus mendukung mereka.
Di dalam pemulihan dan
Mengawal seluruh proses sampai mereka bisa mengidentifikasi.
Insya Allah moga-moga bisa mendapatkan kembali jasadnya.
Dari para awak Lion Air untuk seluruh penumpang.
Dan juga untuk khususnya Kementerian Keuangan.
Kita tetap melakukan upacara hari ini.
Yang kita ubah menjadi baju putih dan hitam selama satu minggu.
Sebagai rasa duka cita kita terhadap kehilangan.
Dan juga menunjukkan komitmen kita walaupun dalam suasana musibah.
Kita akan terus melakukan pekerjaan secara penuh.
Suasana duka juga menyelimuti peringatan Hari Uang yang digelar.
Kantor Pajak Kudus, Jawa Tengah Selasa pagi sebagai wujud duka cita.
Terhadap para korban kecelakaan pesawat Lion Air.
Para pegawai pajak mengenakan pita hitam dan menggelar doa bersama.
Sebanyak 21 pegawai keuangan, 12 di antaranya pegawai pajak.
Adalah penumpang pesawat Lion Air JT610.
Rute Jakarta Pangkal Pinang yang jatuh Senin kemarin.
Sebagai wujud bela sungkawa para pegawai pajak di Kudus.
Memakai baju hitam putih dan pita hitam di lengan kiri selama satu minggu.
Usai upacara peringatan Hari Uang ke-70.
Mereka juga menggelar doa bersama untuk para korban.
Usai menggelar upacara dan doa bersama,
Sejumlah petugas di bidang pelayanan kembali bekerja.
Melayani sejumlah masyarakat yang akan mengurus pajak.
Pita ini sebagai tanda duka cita kami yang mendalam atas.
Korban yang sudah meninggal dalam melaksanakan tugas mereka.
Jadi memang teman-teman yang bertugas di lain pulau itu.
Setiap minggunya pulang untuk menengok keluarga.
Jadi hari Jumat mereka pulang dan hari Minggu sore atau Senin pagi.